Sama sekali tidak ada, karena kewenangan ke MK itu kewenangan paslon.
Selama paslon masih tetap mengajukan ke MK, partai politik nggak ada hubungan di sini.
Tapi tanpa kelihatannya kan seolah-olah kayak Cak Imin dan Mas Anies dibiarkan berjalan sendiri gitu.
MK, sementara partai pengusungnya itu seolah-olah meninggalkan dengan membangun kerjasama politik dengan pihak lain.
Artinya kan sebenarnya butuh juga dukungan dari.
Partai pengusung untuk proses di MK ini, Pak Ari. Ya.
Artinya begini, tindakan dari pimpinan-pimpinan partai politik kan itu sudah tindakan yang politisi lah ya.
Tapi persoalannya begini, mereka masih tetap mensupport kami di MK dengan bukti bahwa mereka mengirimkan lawyer-lawyernya untuk membantu kami di MK.